Jelang big match Liga 1 Indonesia yang mempertemukan Persib dan Persija.
Polda Jawa Barat Senin siang menggelar simulasi pengamanan pertandingan.
Di Stadion Gelora Bandung Lautan Api di kawasan Gede Bage, Kota Bandung.
Polda Jawa Barat akan menerjunkan 1.700 personel.
Untuk mengamankan laga tunda pekan ke-11 Liga 1 tersebut.
Dalam simulasi tersebut, petugas melakukan langkah pengamanan yang berbeda.
Dibanding pengamanan laga kandang Persib sebelumnya.
Untuk mencegah terulangnya tragedi Stadion Kanjuruhan.
Petugas kepolisian hanya akan melakukan pengamanan di ring 2 dan ring 3.
Atau berada di luar stadion tanpa membawa senjata.
Sementara pengamanan di dalam stadion akan dilakukan oleh steward.
Yang ditugaskan oleh panitia pelaksana Persib.
Kepolisian dapat memasuki stadion atau ring 1.
Bila terjadi situasi yang tidak diinginkan.
Dan melalui berkoordinasi dengan pihak panitia pelaksana.
Suporter Persija dipastikan tak akan hadir dalam laga Persib kontra Persija.
Pada Rabu besok yang akan dihadiri Bobotoh.
Kita akan menerapkan pengamanan dengan menggunakan dasar Perpol 10 tahun 2000.
Di mana dengan perpol tersebut diaturlah zona pengamanan.
Yang dulunya zona pengamanan juga termasuk pada ring 1 atau zona 1.
Dan beberapa ring di depannya.
Namun untuk pengamanan berikutnya ini.
Kita melaksanakan pengamanan dengan sistem zona.
Di mana dalam Perpol tersebut.
Zona 1 itu dilaksanakan otoritas kewenangan penuh oleh panitia pelaksana.
Di mana di dalamnya sudah disebutkan ada SSO atau Safety and Steward Officer.
Yang akan mengatur terkait masalah pengamanan internal tersebut.